Lama banget sih.
Iya, Mam, beneran.
Aku sama Oki tuh gak ada apa-apa, cuma temenan.
Lagian si Oki ini sama Mondi tuh sahabatan.
Dan mereka tinggal satu rumah.
Ya lagian aku sama Oki juga cuma manfaatin dia doang kok, Mam.
Biar aku bisa gampang dapetin Mondi dari Raya.
Ngerebutin Monde dari si Raya.
Banyak pisan eta nami.
Naon saha? Mami teu kenal Raya.
Ya itulah, Raya itu pacar Mondi, Mam.
Oh, emangnya dia cantik?
Beautiful, lebih beautiful dari kamu.
Ih, udah tuh jangan malu-malu, isin-isin dah.
Makan yang banyak, Teteh, biar enak ya badannya.
ya dimakan ya
Ngeliatin saya makan aja.
Teh, niat teteh aja ya.
Perutnya udah kenyang, cukup.
Jangan gitu dong.
Kalau nggak minum deh, minum teh manisnya.
Tah, eta pas pisan minum teh manis di depan teh manis.
Abah ya, ada yang saya ingin tanyakan.
Sebenarnya hubungan kita ini mau dibawa ke mana ya?
Tah eta pisan sebenarnya teh saya pengen nanya sebenarnya.
Sepertinya anak-anak kita teh terus berusaha mendekatkan kita teh.
Saya juga jadi bingung sebenarnya.
Tapi memang sepertinya tidak ada jalan lain.
Kecuali kita menjalin hubungan lagi seperti dahulu, Teteh.
Daripada kita mengecewakan anak kita.
Saya mah takutnya itu hurukul.
Menurut Teteh kumaha, sok mangga. Duh, gimana ya? Aku emang sayang banget sama Akang Abah. Tapi gimana sama Mondi ya? Teh, kenapa jadi melamun gitu? Saya

tete cuma sop cuma kaya gitu ya tete
tete cuma sop cuma kaya gitu ya tete
Kampung dusun, nah geningan si Monde selera.
tete kenapa jadi melamun gitu
Sama anak. Aduh, jadi mertuanya itu pacaran sama mama, calon mertua pacaran. Aduh, lieur, calon mertua pacaran sama mamanya si Monde. Alah, blebeb pisan eta mah, kacau balau. Terus kumaha ieu? Aduh. Tapi aku tetap mau coba sih, Mam. Ya. Mami support kan? Oh, ya iya tuh, Neng. Aduh, Neng geulis anu bager, pasti Mami support.
Penting kamu teh tidak boleh nangis. Dilarang di rumah ini. Keluarga ini dilarang nangis gara-gara cowok. Promise? Euweuh crying crying karena cowok ya. Begini.
Kalau menurut Momi mah sebaiknya kamu cari cara yang paling cepat, yang paling afdol untuk ngedapetin si Monde. Kamu rebut kembali ya. Bagaimanapun cara.
berdoa engel poe tiap hari kita berdoa

kita mah jalanin aja apa yang bisa dijalani